Iya, berbicara tentang wabah demam berdarah dengue, kami akan ajak Anda untuk bertemu langsung dengan dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Dr. Leonard Nainggolan SPPD KPTI di Newsroom Talks.
Selamat sore, Mbak.
Oke, kita sekarang bicara soal wabah demam berdarah. Kita lihat dulu dok persebaran wilayah yang kemudian terjangkit wabah DBD sepanjang Januari sampai Februari 2000.
Setidaknya ada 7 lokasi begitu ya dok yang kemudian sudah terpapar demam berdarah dengue.
Nah, ini kalau kemudian kita bisa lihat, kita bisa tarik begitu ya benang merah, mengapa kemudian wilayah-wilayah ini yang kemudian lebih dulu terpapar demam berdarah.
Oke, konsepnya adalah untuk DBD itu dia ditularkan melalui nyamuk. Jadi vektornya adalah nyamuk.
Dan nyamuk ini beranak pinak di air yang tergenang. Jadi air jernih yang tergenang itu adalah tempatnya nyamuk beranak pinak.
Oke ya, air tergenang ya dok ya.
Tergenang. Nah, sedangkan kalau sekiranya kayak di Jakarta, curah hujan cukup tinggi, tapi yang terjadi adalah banjir.
Jadi nggak sempat tergenang, dia udah ngalir.
Kemungkinan kalau menurut saya, hipotesa saya adalah di daerah ini itu hujannya nggak bikin sampai banjir, tapi hujannya itu bikin dia jadi terperangkap airnya di wadah-wadah tertentu, sehingga wadah tersebutlah menjadi sarang nyamuk untuk beranak pinak.
Jadi berbeda. Kalau satu, jadi untuk beranak pinaknya demam berdarah itu virus dengue itu apa? Nyamuk demam berdarah itu adalah dia beranak pinak di air yang tergenang. Tergenang.
Tapi kalau kemudian air ini banjir mengalir, akhirnya telur nyamuk itu pun terbawa pergi begitu ya.
Jadi nggak sempat dia beranak pinak.
Oke, hipotesanya adalah daerah-daerah ini, ada 7 daerah ini adalah mengalami hujan, tapi mungkin tidak terlalu deras sehingga tidak terjadi banjir.
Benar, ya, dok ya. Jadi nggak bikin sampai banjir, tapi cukup untuk bikin jadi ada tampungan-tampungan air jadinya.
Jadi air yang terperangkap gitu loh di wadah-wadah tertentu seperti misalnya botol-botol minuman, kaleng-kaleng minuman, dan sampah segala macam.
Nah, airnya itu tergenang di situ dan nggak sampai banjir sehingga airnya itu menjadi wadah yang baik buat beranak pinaknya nyamuk demam berdarah.
Nyamuk demam berdarah.
Kementerian Kesehatan mengatakan, Dok, bahwa kalau kemudian dibandingkan dengan tahun lalu, sebetulnya tahun ini wabah ataupun pasien yang menderita demam berdarah tidak sebesar tahun lalu.
Apakah kemudian ini ada kaitannya juga dengan curah hujan atau tadi yang dokter katakan banjir begitu karena curah hujan lebih besar sehingga.
Dari penelitian saya menunjukkan, pernah saya lakukan teliti tahun 2020, 2012 sampai 2013.
Kalau curahan hujannya itu cukup tinggi, tetapi sporadik ya, artinya nggak terus-menerus, sehingga mengakibatkan terjadi air yang terperangkap di wadah-wadah atau kontainer, sehingga itu menjadi sarang nyamuk.
Tapi adalah di mana curah hujannya itu tinggi dan terus menerus sehingga mengakibatkan banjir, ya memang jadinya wadah untuk beranak pinaknya.
Nyamuk demam berdarah itu jadi kecil. Sehingga jadi kemungkinan jadi kasus demam berdarah itu jadi lebih kecil. Jadi bisa dipahami seperti itu gitu loh, Mbak.
Oke, jadi artinya ada kaitannya juga begitu ya dok ya, dengan kemudian cuaca.
Karena sempat saya juga melihat di website bmkg.go.id itu bahkan sempat tergambar peta di DKI Jakarta begitu dok.
Ada indikasi bahwa akan terjadinya demam berdarah di bulan-bulan tertentu.
Jadi memang ini ada kaitannya.
Kalau bulan demam berdarah.
Di bulan mana dan
Peaknya di mana sampai kapan itu, dok?
Kalau untuk berbicara secara umum di Jakarta.
Khususnya Jakarta ya.
Itu kasus-kasus demam berdarah itu biasanya.
Melonjak dimulai Januari, Februari, Maret.
Dengan pemikiran bahwa mulai September.
Berber, sedia ember.
Itu berarti adalah masa dari hujan.
Nah, akibatnya adalah.
Banyak air tergenang, dampaknya adalah.
Nyamuk beranak pinak sehingga.
Mulai Januari, Februari, Maret dia mulai tinggi.
Kasus demam berdarahnya.
Nah, kenapa sampai saat ini?
Demam berdarah di Jakarta masih rendah.
Karena adalah sistem hujannya adalah banjir.
Jadi saya sendiri.
Lagi ada penelitian di lapangan.
Udah 2 bulan ini kita masih sangat sedikit.
Dapat pasien, padahal ini udah bulan Maret ya.
Mestinya dari periode sebelumnya.
Harusnya Maret udah mulai mengalami peak ya.
Betul. Di Januari Februari.
Pada tahun lalu bahkan Jakarta itu.
Yang terbesar sebetulnya ya.
Paling tinggi. Tapi itu jadinya.
Sama dengan data saya di tahun 2002.
Dikala pada saat itu.
yang menonjol bukan dua ribu dua belas dua ribu empat
Karena yang menonjol pada saat itu.
Yang menonjol bukan demam berdarah.
Yang lain gitu loh.
Seperti misalnya leptospira.
Tapi dikala tidak banjir.
Kalau nggak banjir yang menonjol ya demam berdarah. Gitu.
Dan itu mungkin.
Yang menyebabkan Kabupaten Sika.
Saat ini sudah ada.
1.000 orang lebih yang.
Dan beberapa di antara yang meninggal itu.
Karena demikian begitu ya dok.
Karena memang di sana tidak banyak terjadi banjir.
Tapi hanya hujan begitu ya.
Baik, kita akan lanjutkan lagi, Dok.
Kita akan gali lebih dalam lagi.
Bagaimana kemudian kita harus ingatkan kembali.
Bagaimana cara masyarakat.
Tidak hanya corona tentunya ya.
Kita harus menangkal berbagai penyakit termasuk juga.
Demam berdarah. Kami akan lanjutkan dialog ini.
Usai jeda berikut ini, tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Newsroom.